Tahun 2023 mendapatkan perhatian khusus dari Presiden Joko Widodo.
Dalam acara BUMN Startup Day yang digelar pada September 2020.
Presiden Jokowi mengatakan tahun 2023 akan menjadi tahun yang gelap.
Lembaga-lembaga internasional menyampaikan tahun ini, tahun 2022, sangat sulit.
Tahun depan mereka menyampaikan akan lebih gelap.
Menurut astrologi Tiongkok, tahun 2023 adalah tahun kelinci air.
Pakar Feng Shui Julius Fang membenarkan pernyataan Presiden Jokowi.
Menurutnya, tahun kelinci air memiliki potensi masa suram.
Jadi Pak Jokowi nggak salah, tetapi kalau kita lihat.
The worst case itu sudah kita dapatkan pada saat tahun 2020.
Itu yang paling menakutkan di sana.
Oke, jadi 2023 ini kita bayangkan nanti akan ada juga potensi itu.
Dan kita prediksi adalah di April sampai dengan Oktober.
Menurut Julius, setiap tahunnya ada sejumlah show yang berpotensi mengalami keberuntungan.
Dan ada yang berpotensi mengalami ciong.
Dalam dunia feng shui, ciong bukan berarti sial, melainkan perubahan besar.
Sehingga para show yang diprediksi mengalami ciong harus melakukan persiapan diri yang baik.
Dalam menghadapi.

Fang, di tahun kelinci air ada 5 shio yang akan mengalami ciong.
Yaitu ayam, naga, kuda, tikus, dan kelinci.
Langkah terbaik dalam menghadapi perubahan tersebut adalah persiapan yang matang.
Sebagai contoh, jika show tersebut ingin berbisnis,
Maka harus memperkaya ilmu manajemen atau belajar dari ahli.
Para shio yang berpotensi ciong juga baik untuk menjaga suasana hati tahun ini.
Karena akan menghadapi tantangan yang berat.
Selain itu, beberapa shio yang diprediksi akan mendapatkan kelancaran adalah anjing, tikus, kambing, dan monyet.
Mereka disarankan untuk memanfaatkan keberuntungan tahun ini dengan baik.
Dan juga berbagi keberuntungan dengan cara membantu orang lain.
Karmel Mursalim, Arief Yunan, Jakarta.